Bersamaan dengan puncak perayaan satu abad hari lahirnya, Nahdlatul Ulama menggelar Muktamar.
Fikih Peradaban Internasional yang dihadiri 58 negara dengan mendatangkan sekitar 78 delegasi.
Muktamar Fikih mengangkat isu penyikapan terhadap Piagam Perserikatan Bangsa-Bangsa. Muktamar Fikih.
Ini diharapkan dapat mendorong PBB turut mempertimbangkan unsur fikih dalam penentuan.
Kebijakan dunia. Robert W. Hefner, profesor Departemen Antropologi dari Universitas
Boston yang hadir dalam Muktamar Fikih Peradaban ini menilai langkah Nahdlatul Ulama merupakan
Langkah penting untuk melibatkan Fikih dalam diskusi-diskusi terkait HAM dan hubungan.
Internasional. Hal ini juga bisa menjadi proses pendewasaan bagi PBB. Sampai sekarang itu seolah
Olah organisasi seperti PBB itu mencerminkan nilai-nilai yang baik menurut saya, tapi nilai-nilai.
Yang kadang-kadang terlalu abstrak atau tidak bersentuhan dengan nilai-nilai agama atau nilai-nilai.
Non Barat, katakanlah. Saya semacam proses pendewasaan PBB dan hubungan internasional.
Delegasi dari Amerika Serikat, Talib M. Sharif, mengungkapkan keikutsertaannya dalam Muktamar.
Fikih ini diharapkan dapat memberi perubahan baru dalam peradaban Islam di seluruh dunia.
Kebijakan-kebijakan baru menyangkut dunia juga harus melibatkan aturan agama di dalamnya.
Sebagai komunitas minoritas di Amerika, ia juga ingin berkontribusi pada perwujudan kedamaian.
Dunia dengan terus menumbuhkan semangat pembelajaran bagi umat Islam di Amerika.
Internasional ini dibuka oleh Wakil Presiden Ma'ruf Amin dan ditutup pada Selasa pagi dengan
Kesepakatan penyelenggaraan Muktamar Fikih Internasional kedua. Eka Rima, Gancar Wicaksono,